Salah satu pihak yang meraup untung dari kunjungan Presiden Obama adalah pengelola hotel.
Di Yogyakarta, kamar yang ditempati Obama dibanderol lebih dari 30 juta rupiah per malam.
Inilah kamar hotel yang ditinggali Presiden Amerika ke-44 Barack Obama di Yogyakarta.
Keluarga Obama menginap di kamar kelas Presidential Suite di Hotel Tentrem.
Ini adalah satu-satunya kamar yang berada di hotel yang berlokasi di Jalan AM Sangaji.
Ketika memasuki kamar ini, Obama disambut ruang keluarga yang juga berfungsi sebagai ruang tamu.
Kamar yang berukuran total 273 meter persegi ini juga dilengkapi dengan ruang makan yang dapat digunakan 6 orang.
Tepat di samping ruang makan, terdapat sebuah dapur kering atau pantry dengan model meja besar di bagian tengah.
Atau biasa disebut model island.
Di sini disediakan berbagai jenis minuman yang merupakan bagian layanan hotel.
Di antara ruang ini menuju.
Kamar tidur terdapat sebuah meja yang berfungsi sebagai sudut untuk bekerja.
Dan ini adalah ranjang tempat Obama dan istrinya tidur.
Ranjang ini berukuran luas 2 x 3 meter.
Ruang tidur utama ini terletak di lantai 8 atau lantai paling atas hotel ini.
Salah satu hal yang membedakan kamar ini dengan kamar lainnya adalah adanya jacuzzi di area kamar mandi.
Kamar mandi yang memanjang sepanjang kamar tidur ini juga dilengkapi dengan ruang rias dan ganti baju khusus.
Atau biasa disebut sebagai powder room.
Pihak manajemen hotel menuturkan hotel.
Menjadi tempat menginap Barack Obama harus memenuhi kriteria khusus.
Hotel ini bahkan disurvei 3 pekan sebelumnya oleh pasukan pengamanan Presiden Amerika Serikat atau US Secret Service.
Ada sejumlah syarat agar lolos menjadi lokasi menginap rombongan Obama.
Beberapa syarat, contoh seperti berapa lamakah genset akan beroperasi jika suddenly listrik mati.
Kami memenuhi lebih dari standar yang mereka minta.
Harusnya 4 jam, kami bisa sampai 8 jam genset kami memenuhi kriteria kalau sampai mati.
Kemudian persediaan air, kami ada dua persediaan, baik itu dari sumur ataupun dari PDAM.
Dengan luasan yang sangat besar ground water tank kami.
Kemudian juga CCTV, kami punya lebih dari 250 titik CCTV.
Di mana beberapa hotel hanya memiliki 50 sampai 80 titik CCTV.
Kamar Presidential Suite ini dibanderol dengan harga lebih dari 30 juta rupiah per malam.
Selain kamar ini, rombongan Obama juga menyewa sejumlah kamar lain.
Kamar yang digunakan oleh grupnya Obama hampir 15 kamar.
Sebab US Secret Service-nya juga ada pisah hotel juga, Pak ya. Jadi di timnya dia memblok sekitar 15 kamar.
Untuk spendnya kurang lebih hampir 300 juta.
Selain beraktivitas di kamarnya, Obama juga melakukan aktivitas olahraga setiap pagi di ruang olahraga atau gym di lantai dasar.
Saat berolahraga, aktivitas di ruangan ini berjalan seperti biasa.
Tidak ada sterilisasi khusus area ruang olahraga.
Bahkan, sejumlah tamu hotel juga sempat bertegur sapa dengan Obama.
Hendrawan Setiawan, Yogyakarta.